Sambut Tahun Baru Islam 1 Muharram 1439 Hijriah.
Warga Cipayung dan Pondok Pesantren Al-Hamid pawai ratusan mobil hias bertemakan Islami.
Dan menggalang dana bagi Rohingya mengelilingi Cipayung, Jakarta Timur, Kamis pagi.
Dengan menggunakan ratusan mobil hias dengan ornamen khas Timur Tengah seperti masjid dan kitab suci.
Warga berparade di sepanjang Jalan Alteri Cipayung.
Di sepanjang jalan itu warga mengumandangkan sholawat dan takbir.
Dalam kesempatan itu, peserta parade juga memanfaatkan untuk menggalang dana bagi etnis Rohingya.
Sementara tujuan pawai Tahun Baru Islam kali ini adalah mengingatkan nilai-nilai Islami.
Dan agar rakyat bersatu membangun negara kesatuan Republik Indonesia.
Pawai ini adalah sebuah kegiatan rutin yang kita lakukan di Pesantren Al-Hamid itu per 2 tahun sekali.
Tujuan dari pawai ini adalah untuk membangkitkan, untuk mengingatkan.
Akan tahun Hijriah yang mungkin di sebagian sudah dilupakan, bahkan kalah semarak dengan tahun Masehi.
Namun tujuan kali ini ada punya misi tertentu, yaitu masalah saudara kita Muslim Rohingya yang di Myanmar itu.
Tujuan paling utama pada saat ini adalah itu.
Ini murni dari kreativitas wali santri, wali murid, dan juga siswa ataupun santri-santri pesantren.
Sementara di Medan, Sumatera Utara, untuk memperingati Tahun Baru Islam.
Ribuan orang melakukan parade Tauhid yang dimulai dari Masjid Agung Medan.
Parade dilakukan dengan berjalan kaki menuju Masjid Takwa Polonia.
Di lokasi itu digelar acara peletakan batu pertama rehabilitasi Masjid Takwa Polonia.
Dalam parade ini, massa juga menyuarakan keprihatinan mereka atas peristiwa kekerasan yang terjadi pada etnis Rohingya di Rakhine, Myanmar.
persimpanan persangkaan kita
akan menu program pangkal melengkapi des tiga ribu